Anda kembali di Redaksi Siang, memasuki masa mudik Lebaran, berbagai jalur alternatif untuk pulang ke kampung halaman mulai disiapkan.
Salah satunya jalur alternatif tengah melalui Subang Lembang, Jawa Barat.
Jalur Subang merupakan alternatif jalur tengah selain Sumedang.
Kondisi jalan di kawasan ini sangat baik.
Mulai dari perbatasan Purwakarta dan Subang, hampir tidak ditemukan jalan berlubang atau bergelombang.
Dengan karakteristik jalan yang tidak terlalu lebar dan dapat dilalui satu mobil saja pada setiap lajurnya.
Meski demikian, jalur tengah via Subang ini tak luput dari kemacetan.
Saat keluar gerbang tol Sadang, titik kemacetan terjadi di perempatan Sadang.
Selain itu, banyaknya pabrik di kawasan Jalan Campaka dan Cibatu Purwakarta menjadi titik kemacetan yang perlu diwaspadai.
Memasuki kawasan Subang pun terdapat beberapa titik kemacetan lain.
Dua titik yang kita anggap rawan yaitu di
Satu itu di Pasar Cipendeuy, yang kedua di Pasar Kalijati.
Namun untuk sampai ke wilayah Subang sendiri itu cukup lancar, cukup aman.
Namun mendekati biasanya Lebaran agak cukup padat.
Setelah melewati Subang untuk mengarah ke Kota Bandung,
Pemudik akan melewati pertigaan Jalan Cagak, lalu belok kanan ke arah Lembang.
Memasuki kawasan Lembang, udara kembali sejuk karena banyaknya pohon teh.
Menjadi alternatif beristirahat karena terdapat banyak kedai makanan dan toko oleh-oleh.
Juga tempat wisata seperti Ciater dan Tangkuban Perahu.
Namun, pemudik harus berhati-hati di kawasan Lembang ini.
Karena karakteristik jalannya berkelok dan didominasi tanjakan serta turunan.
Salah satu lokasi yang paling diwaspadai adalah Tanjakan Emen yang merupakan titik rawan kecelakaan.
Selain itu, di sepanjang Jalan Tangkuban Perahu pun terdapat banyak rambu-rambu peringatan.
Agar pengendara lebih berhati-hati.
Kawasan Pasar Lembang merupakan salah satu titik yang padat.
Karena di depan Pasar Lembang terdapat pedagang kaki lima.
Juga angkutan umum yang berhenti untuk menaikkan dan menurunkan penumpang.
Selain itu, di sini juga terdapat pertigaan yang merupakan pertemuan arus antar pengendara.
Yang mengarah ke Kota Bandung, mengarah ke Subang, juga ke Maribaya.
Rizka Rizlia, Kabupaten Bandung Barat.